Sementara itu, saudara, adik dari Pegi Setiawan, Lusiana, diperiksa selama 4 jam di Polres Cirebon Kota.
Lusiana dicecar 28 pertanyaan oleh penyidik terkait kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Lusiana membenarkan bahwa dirinya adik kandung Peggy.
Lusiana menjelaskan Peggy dan Robi merupakan kakak kandungnya.
Namun mereka adalah dua orang yang berbeda.
Lusiana berharap Pegi dapat segera dibebaskan karena ia yakin kakaknya itu berada di Bandung saat terjadi pembunuhan dan tidak bersalah.
Yang pertama Peggy Setiawan, kakak kandung saya. Yang kedua Robi Setiawan, kakak kandung saya. Yang ketiga saya.
Kondisi ibu sekarang masih down, belum bisa ketemu siapa pun.
Ya, semoga Pegi dibebaskan karena Pegi tidak bersalah sama sekali.
Sementara setelah menjalani pemeriksaan di Polres Cirebon Kota selama 4 jam dengan
Dicecar 30 pertanyaan oleh penyidik, Linda mengaku tidak terlalu dekat dengan Vina.
Linda mengaku saat kejadian pembunuhan Vina dan Eki, dirinya sedang berada di rumah.
Linda menepis kabar terkait dirinya yang diduga disembunyikan oleh pihak tertentu dan mengatakan akan kooperatif mengawal kasus ini.
Usai menetapkan Pegi Setiawan sebagai tersangka utama dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon,
Penyidik bergerak cepat dengan memeriksa beberapa orang saksi.
Saksi yang diperiksa dalam 2 hari ini di antaranya Linda serta Lusiana, adik tersangka Pegi.
Usai mendampingi pemeriksaan Linda, tim kuasa hukum keluarga Vina sempat mengecek TKP lokasi jasad Vina dan Eki di jembatan layang Jalan Raya Talun Cirebon.
Pengecekan dilakukan.
Sebelum penyidik dan kejaksaan menggelar olah TKP pada pekan depan.
Sedangkan kuasa hukum Peggy tengah menyiapkan upaya hukum menyampaikan keberatan pada penyidik Polda Jabar atas penahanan tersangka Peggy Setiawan.
Kalau untuk Peggy kita sedang membuat surat permohonan untuk nota keberatan atas penahanan Peggy sebagai tersangka.
Ngobrol sama teman-teman tim dari kuasa hukum saksi-saksi juga setelah pemeriksaan saksi berikut.
Pakar Hukum Pidana Unsoed Hibnu Nugroho memberi tanggapan soal munculnya dugaan salah tangkap yang dilakukan penyidik Polda Jawa Barat terhadap tersangka Pegi.
Hibnu bilang kesimpulan salah tangkap terlalu dini karena saat ini polisi masih lakukan pemeriksaan.
Kalau salah tangkap belum lah, sekarang kan masih proses lidik kan gitu.

Polda Jawa Barat.
Untuk menentukan siapa tersangka.

Penangkapan Pegi Setiawan oleh penyidik Polda Jabar membuka kembali lembaran baru.
Pengungkapan kasus pembunuhan Vina dan Eki yang terjadi 8 tahun lalu.
Pelaku lain sudah divonis dan kini proses hukum tengah dijalani Pegi.
Yang diduga sebagai pelaku utama di kasus ini.